Luar biasa, tentunya sangat seru. Selain ada extreme sport, tentunya ada cheerleading juga yang tadinya seru-seru seperti itu.
Ada juga permainan tradisional yang juga ini salah satu yang paling penting karena mempromosikan budaya Indonesia ke seluruh dunia.
Dan juga untuk melestarikan budaya itu sendiri, apalagi kita di tahun-tahun sebelumnya waktu kita masih kecil-kecil kan suka bermain yang namanya egrang seperti itu atau gundu mungkin ada juga mungkin ya.
Betul sekali. Nah, salah satu permainan tradisional nih yang ditampilkan di Tavisa World Games 2016 di Jakarta, di antaranya adalah egrang dan juga terompah panjang.
Ya, walau terlihat cukup mudah untuk dimainkannya, namun sebenarnya diperlukan latihan khusus untuk dapat menguasai permainan tradisional ini.
Kekompakan dalam mengatur langkah adalah kunci dalam permainan terompah panjang ini.
Kesalahan sedikit saja dari satu orang pemain dapat membuat seluruh anggota tim terjatuh.
Permainan terompah panjang atau lebih dikenal dengan lomba bakyak ini adalah salah satu permainan tradisional Indonesia yang akan ditampilkan di Tavisa World Games 2016.
Yang akan digelar di Jakarta.
Walau kemenangan dan perolehan medali bukanlah tujuan utama, namun anak-anak berusia 12 hingga 14 tahun ini tetap bersemangat dalam berlatih.
Sini pernah ikut lomba cepet-cepetan naik terompah kayak gini nggak sih?
Belum, ini baru pertama kali.
Udah pernah latihan tapi?
Susah nggak sih latihannya?
Jatuh-jatuh gitu cuek.
Masih bangkit lagi.
Kalau yang satu ini adalah permainan egrang.
Permainan egrang akan ditampilkan di ajang festival dan kompetisi.
Di nomor kompetisi, para pemain egrang akan saling adu cepat di lintasan.
Tetapi bermain egrang ternyata tidak semudah yang terlihat.
Bila tak terbiasa, jangankan untuk melangkah.
Untuk menjaga keseimbangan di atas egrang pun sulit untuk dilakukan.
Ternyata nggak semudah yang kelihatan ya.
Kamu aja deh daripada saya ntar jatuh.
Selamat berlatih ya.
Di sebagian daerah di Indonesia, permainan egrang dan terompah panjang ini masih sering dimainkan.
Terutama dalam perlombaan 17 Agustus.
Melihat dari Bekasi teman lomba.
Terus saya minta diajarin sama teman.
Pertama kali belajar susah nggak sih main egrang nih?
Sebagai salah satu olahraga rekreasi,
Permainan egrang dan terompah panjang ini memang tak dapat disamakan dengan cabang olahraga prestasi.
Karena dalam olahraga rekreasi,
Yang utama adalah kegembiraan dan rasa kebersamaan saat melakukan permainan.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.